Kagak.
kau tahu kakak

Sejumlah pria berusaha mengangkat paksa sebuah sepeda motor.
Yang masih dinaiki pengendara.
Sang wanita yang merupakan pengendara motor.
Sempat berteriak minta tolong kepada warga sekitar.
Menurut keterangan pemilik sepeda motor,
Kejadian ini terjadi di sebuah perusahaan jasa pinjaman.
Saat dalam perjalanan pulang dari belanja baju Lebaran,
Pemilik sepeda motor bernama Iin Yuliana ini.
Tiba-tiba dihentikan oleh empat orang.
Yang mengaku sebagai debt collector.
Dan hendak mengurus pelunasan sepeda motor.
Sepedanya sampean wayahe BPKB turun.
Saya bantu untuk cepat keluar katanya.
Dia maksa ngajak ke sini, tapi saya nggak mau.
Akibat kejadian ini, pemilik sepeda motor mengaku trauma.
Kasus dugaan pengambilan paksa.
Ini masih dalam penyelidikan Polresta Sidoarjo.